Menjadi oposisi sejak tahun 2019, Partai Keadilan Sejahtera semakin diuji.
PKS kerap menyuarakan keberatan, penolakan atas kebijakan pemerintah yang merugikan masyarakat.
Tapi sebagian pihak menilai suara PKS, suara penolakan itu tidak lantang lagi.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Dan bagaimana menjelang 2024 PKS menyiapkan akar rumput yang selama ini menjadi amunisinya.
Dalam The Politician malam hari ini bersama saya Putri Ayuning Tias.
Saya sudah bersama Presiden Partai Keadilan Sejahtera Ahmad Syaikhu.
Pak Syaikhu, selamat malam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih banyak atas kesempatannya, Bapak.
Menarik sebenarnya melihat perjalanan Pak Syahiku.
Saya sudah beberapa kali mewawancarai Bapak di kesempatan yang berbeda tentu saja.
Tapi ini pertama kali sebagai presiden PKS.
Mendapat amanah memimpin PKS di masa pandemi.
Karena saya yakin itu sulit sekali.
Karena untuk konsolidasi pasti sulit dan lain sebagainya.
Bisa diceritakan sedikit, Pak?
Alhamdulillah ya, jadi perjalanan ini memang saya nggak menduga juga.
Tiba-tiba jadi presiden.
PKS gitu ya. Karena mungkin awalnya ya biasa-biasa saja lah gitu.
Saya memang meniti karir tetap sih dulu dari wakil DPW, DPW, kemudian sampai ke DPP ya.
Sejak saya jadi presiden partai, nggak lama kemudian kan pandemi.
Memang satu sisi ya ini ada juga kita banyak belajar dari situasi pandemi.
Tentu ini menguji kita semua.
Kesiapan untuk bagaimana melakukan konsolidasi pada situasi pandemi.
Alhamdulillah kami banyak terbantu.
Dengan teman-teman yang di PKS.
Mulai memunculkan hal-hal yang sudah terbiasa akhirnya.
Melalui virtual dan sebagainya.
Mau tidak mau ya Pak?
Mau tidak mau.
Perjalanan juga sangat dibatasi.
Akhirnya ya kami menyesuaikan diri.
Nah, itulah kemudian.
Alhamdulillah teman-teman ini di struktur maupun di kader-kader.
Ini juga membiasakan diri dengan kondisi yang ada.
Karena dengan kader-kader ini juga kita kan terbiasa untuk melakukan pertemuan, komunikasi.
Dalam rangka tadi.
Mensolidkan mesin partai ini.
Situasi sekarang ini alhamdulillah lebih kondusif ya.
Artinya justru dalam situasi pasca pandemi ini.
Kader juga sudah sangat terbiasa dengan memanfaatkan.
Melalui pertemuan-pertemuan virtual.
Teknologi masih kita manfaatkan dengan bagus.
Pak Syahiku apakah merasa ketika kemudian pandemi itu.
Menyulitkan posisi PKS yang selama ini menjadi oposisi?
Saya kira enggak ya.
Artinya sama saja.
Karena kita masih tetap terus menyuarakan.
Hanya memang dalam penyuaraan penyuaraan kami di PKS.
Mungkin ya, karena kita nggak punya media.
Akhirnya pemediaan itu memang yang kita terasa agak kurang ya.
Kita sudah berusaha melalui pengungkapan.
Misalnya melalui media sosial.
Tetapi ya itu aja nggak cukup gitu di masyarakat.
Bagaimana masyarakat yang sedemikian luas di berbagai wilayah Indonesia.
Apalagi di kepulauan-kepulauan.
Di mana jaringan internet juga belum bagus.
Ini yang akhirnya juga nggak bisa kita jangkau.
Nah, itu di antara mungkin tadi terjadi gap informasi.
Kita sudah menyuarakan berbagai penolakan-penolakan di tingkat pusat.
Tapi informasi ini belum sampai ke daerah.
Kita sudah menolak misalnya Undang-Undang Cipta Kerja.
Kita sudah menolak undang-undang harmonisasi peraturan perpajakan.
Kita sudah menolak.
RUU terkait dengan hubungan keuangan pusat dan daerah.
Dan berbagai peraturan perundangan lain.
Karena kami menilai bahwa ada hal-hal yang memang kita lihat dari analisis kami.
Ini akan berdampak merugikan masyarakat.
Itu yang kemudian kami suarakan sebagai bentuk penolakan.
RUU Cipta Kerja mungkin di kalangan buruh sangat merugikan.
Ya.
Itulah makanya kita melakukan penolakan.
Hanya saja tadi mungkin karena dalam situasi pemediaan ini juga kurang kita kuasai semua ya.
Akhirnya ini menjadi sesuatu hal yang memang ada gap.
Apa yang kami suarakan nggak sampai di tingkat grassroots.
Itu mungkin yang terjadi.
Berarti apa tanggapan Anda sekarang Pak Saiku terhadap pendapat yang mengatakan
PKS seolah olah kehilangan tajinya sebagai oposisi.
Saya kira kami masih tetap ya bahwa kalau kita lihat tadi beberapa hal yang terkait dengan kebijakan kebijakan pemerintah.
Kita terus terang kritisi betul.
Contoh yang terkini ya, kita melihat ketika pemerintah berusaha akan menaikkan harga BBM.
Saya sudah membuat surat terbuka kepada Presiden Jokowi.
agar saya mempertimbangkan
Mempertimbangkan kembali karena ini akan berdampak luas.
Bahwa kenaikan harga BBM bersubsidi ini akan memiliki efek domino.
Itulah sebabnya kami mengungkapkan ya PKS, saya membuat surat terbuka untuk Presiden Jokowi.
Harapannya tadi, kiranya menjadi pertimbangan lah untuk tidak dinaikkan.
Kemudian setelah itu teman teman di fraksi memfollow up.
Ketika serapat paripurna mereka menolak.
Kenaikan harga BBM bersubsidi dan walk out dari rapat paripurna.
Sambil mendekati teman-teman yang tengah berdemo.
Pada Sabtu kemarin juga saya menginstruksikan bahwa seluruh elemen di struktur sampai tingkat DPRA.
Untuk melakukan aksi simpatik penolakan BBM itu melalui flash mob di seluruh Indonesia.

Sehingga karena tadi kita menyadari bahwa.
Nggak seluruh kebijakan ini bisa difahami sampai ke grassroots.
Maka itulah saya instruksikan agar supaya sampai tingkat DPRA membuatlah apa namanya flash mob penolakan kenaikan harga BBM bersubsidi.
Dan itu dilakukan dari Sabang sampai Merauke, itu dilakukan oleh struktur PKS.
PKS ini memang dari beberapa kesempatan sebenarnya kan juga sempat digoda goda kan.
Tapi imannya teguh ya.
Bagaimana teguh tetap menjadi oposisi, tapi kita tahu sekali Pak Syaikhu, menjadi oposisi itu tidak mudah.
Bensinnya harus banyak gitu kan.
Apalagi long term dan PKS juga sudah mengatakan, koreksi saya, tetap akan menjadi oposisi sampai berganti kepemimpinan gitu kan? Iya.
Apakah PKS juga merasa sebenarnya agak sulit sekarang menjaga posisi sebagai oposisi?
Apalagi berhadapan dengan koalisi yang gemuk juga.
Bagi kami di PKS bahwa oposisi ini adalah sebuah pilihan ya.
Dan pilihan ini bukan hanya sekedar pilihan kami di DPP.
Karena beberapa kali di dalam sidang Majelis Syuro PKS, termasuk yang terakhir pada Majelis Syuro PKS yang ke-7.
Itu dinyatakan kembali bahwa PKS akan tetap menjaga sebagai partai oposisi sampai dengan akhir masa pemerintahan.
Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf.
Artinya bagi kami mengimplementasikan amanah dari musyawarah Majelis Syuro itu.
Ya, kami akan menjaga oposisi ini sampai akhir masa jabatan presiden sekarang ini.
Nah, oleh karena itu tentu kita bukan hanya sekedar berbeda dengan sikap dan kebijakan pemerintah.
Kita ingin bahwa sepanjang kebijakan itu membawa manfaat, tentu kita akan support dan dukung.
Tetapi ketika kebijakan-kebijakan pemerintah.
Ini memberatkan masyarakat.
Nah, itulah yang kita kritisi.
Makanya bukan asal beda dengan pemerintah.
Tapi kita akan kritisi hal-hal yang memberatkan masyarakat.
Termasuk tadi kenaikan harga BBM bersubsidi.
Kita menginginkan bahwa PKS ini adalah di dalam oposisinya.
Posisi yang kritis, konstruktif dan bermartabat.
Sehingga kami walaupun beroposisi.
Tapi masih membuka kemungkinan untuk berkomunikasi, bersilaturahim dengan berbagai elemen.
Termasuk dengan partai partai politik.
Dengan elemen elemen kemasyarakatan.
Dan berbagai elemen yang lain.
Kita jalin justru politik semasa saya dicanangkan jadi presiden.
Politik sekarang adalah politik silaturahim.
Sehingga saya mencanangkan agar supaya ini berjalan silaturahim di tingkat pusat.
Dan di follow up pada tingkat wilayah dan daerah.
Pengurus-pengurus PKS ini.
Kader-kadernya juga terus bergerak untuk menjalin silaturahim dengan berbagai elemen.
Kalau misalnya itu memang sudah dilakukan.
Itu sangat baik dan bisa memberikan contoh politik yang dewasa begitu ya, Pak Syaikhu.
Tapi kadang itu terjadi di elit.
Tapi tidak terserap dan dimengerti oleh mereka yang di bawah.
Jadi di bawahnya tetap merasa ada pengkotakan gitu.
Jadi tidak merasa harus berkoalisi.
tidak merasa harus berkolaborasi dengan mereka yang di bawah
Kolaborasi dengan mereka yang berseberangan misalnya.
Berseberangan partai politik misalnya.
Ini yang kira terus kita suarakan pada kader dan simpatisan.
Bahwa membangun bangsa yang besar ini berat untuk bisa dilakukan sendirian.
Oleh satu partai saja.
Oleh karena itu kita terus mewacanakan.
Bahkan bukan sekedar wacana.
Kita implementasikan dalam gerakan-gerakan ini.
Di dalam Rakernas kemarin PKS kan jelas.
Tagline-nya adalah transformasi dan kolaborasi.
Saya sering mengulang-ulang sebuah ungkapan.
Cuma ini berbahasa Arab ya.
Ada syair berbahasa Arab yang indah yang saya sering ulang. Mata yablughul bunyanu yauman tamamuhu iza kunta tabnihi wa ghairuka yahdimu.
Kapan akan sempurnanya sebuah bangunan?
Taruhlah bangunan peradaban.
Jika kamu membangun sementara orang lain menghancurkan.
Nggak akan terwujud.
Khalfahu falau alfu banin khalfahu hadimu kafa. Kalau ada 1000 orang membangun, cukup dihancurkan oleh satu orang saja. Fa kaifa bi
Bagaimana kalau dengan satu orang yang membangun?
Satu partai yang membangun.
Dan sementara beribu-ribu orang menghancurkan.
Maka akan jauh dari harapan untuk bisa membangun peradaban besar ini.
Oleh karena itu, kami menyadari dengan berbagai keterbatasan yang ada.
Maka kami mengajak seluruh elemen masyarakat.
Yuk kita bareng-bareng.
Membangun Indonesia ke depan yang lebih baik.
Itulah makanya kami kemarin juga baru mendampingi Majelis Syuro PKS.
Menyapa berbagai Indonesia, belahan negeri kita.
Saya kemarin kebagian untuk mendampingi beliau di NTT.
Saya ke Manggarai Barat, ke Ende.
Ya, itu mengajak berbagai elemen masyarakat.
Yuk kita bareng-bareng untuk membangun negeri ini bersama-sama.
Bagaimana respon mereka?
Alhamdulillah mereka sangat antusias.
Bahkan mereka juga menaruh hormat terhadap sikap PKS yang tadi.
Membela rakyat dalam bentuk tadi penolakan terhadap kenaikan harga BBM bersubsidi.
Dan mereka siap untuk tadi kolaborasi bersama PKS.
Setelah jeda, tetap di The Politician.
Terima kasih Anda masih bersama kami di The Politician.
Saya masih bersama Presiden Partai Keadilan Sejahtera Pak Ahmad Syaikhu.
Di segmen awal tadi, Pak Syahiku menarik sekali ketika membicarakan soal kolaborasi.
Saya ingin menggali soal kolaborasi ala PKS.
Kita bicara penjajakan, artinya bicara komunikasi sekarang.
sudah menjalin komunikasi
Sudah menjalin komunikasi dengan partai mana saja sekarang, Pak Syaikhu?
Jadi alhamdulillah tadi saya sudah katakan bahwa sejak saya jadi presiden partai.
Kami mencanangkan bahwa politik kami ke depan adalah politik silaturahim.
Oleh karena itu sejak itulah kemudian kami menjalin silaturahim dengan partai-partai yang ada di DPR RI.
Artinya yang memiliki kursi di DPR RI.
Hampir seluruh partai kita sudah menjalin itu semua.
Bahkan untuk yang berikutnya.
Kita terus menggali intensitas dengan partai-partai dalam rangka mewujudkan tadi koalisi yang kita harapkan bisa terbangun gitu.
Seluruh partai berkomunikasi?
Ya, pada awalnya dengan seluruh partai.
Dan kami juga akan menjaga terus dengan seluruh partai ini karena kami menyadari bahwa.
Perbincangan terkait dengan koalisi ini pun masih dinamis ya.
Belum terkunci satu sama lain.
Sehingga menurut pandangan kami.
Kami harus menjaga dengan seluruh partai ini.
Dan mendapatkan respon yang baik juga dari.
Termasuk dari PDI Perjuangan?
Dengan PDI kami memang agak terjadi kendala ya.
Bisa jadi mungkin ketika kami berkomunikasi.
Waktu itu Sekjen PKS bersilaturahim ke Sekjen PDI.
Cuma mungkin saat itulah.
Ya, hal-hal yang nggak kondusif karena memang.
Dari PDI sendiri.
Sudah berkeinginan.
Nggak ingin berkoalisi dengan PKS.
Walaupun PDI tidak akan berkoalisi dengan PKS.
Tapi karena kami mencanangkan bahwa.
PKS ini politiknya silaturahim.
Kami akan tetap menjaga silaturahim dengan PDIP.
Jadi sekarang semakin menguat ke mana?
Kemarin ada Nasdem dan Demokrat.
Apakah itu akan segera diformalkan atau bagaimana?
Kita sedang terus melakukan kajian ya.
Dengan beberapa partai.
Termasuk tadi dengan Nasdem dan Demokrat.
Kita melakukan penajaman apakah ini ada kesamaan-kesamaan.
Terkait dengan platform partai.
Dengan kaitan dengan kandidat dan sebagainya.
Kita terus matangkan.
Begitu juga dengan partai-partai yang lain.
Seperti dengan Golkar.
Kami juga terus masih membuka komunikasi.
Termasuk tadi dengan partai-partai lain yang ada di DPR RI.
Banyak yang kemudian menyatakan bahwa.
Komunikasi semua partai memang masih cair.
Masih terus terbangun.
Tapi ada yang mengatakan bahwa.
Sepertinya Nasdem, koalisi Nasdem, Demokrat, PKS.
Sulit terwujud, apalagi ketika PDI Perjuangan.
Sekarang juga sudah bersafari.
Ya, itu kan artinya baru apa namanya prediksi ya.
Sementara kami kan akan terus berusaha menjajaki.
Nah, oleh karena itu terus kami tadi melakukan pendalaman.
Dengan berbagai partai tadi agar harapannya justru dengan adanya.
Pendalamannya akan terjadi saling faham satu sama lain.
Dan terjadi satu kesamaan untuk memenangkan Pilpres pada 2024 ini.
Nah, itulah yang kita terus duduk bersama.
Berusaha menjalin apa apa yang menjadi titik-titik temu di antara partai-partai ini.
Pak Syahiku, ada yang mengatakan.
Ada analis yang mengatakan bahwa.
Ee.
Banyak sekali pelajaran yang bisa dipetik dari PKS pada saat 2019 kemarin.
Yang kemudian setelah itu dalam tanda kutip ya mungkin ditinggalkan oleh teman-teman satu kapal.
Tapi kalau dari evaluasi yang dilakukan PKS.
Apa yang terjadi pada saat itu dan apa yang sebaiknya diantisipasi ke depan?
Berkaitan dengan koalisi itu.
Pertama kami dengan hal seperti ini.
Banyak sekali pelajaran juga bagi kami di PKS.
PKS. Pertama adalah kaitan dengan apa yang terjadi setelah koalisi ya.
Tentu ini adalah pilihan partai masing masing.
Yang kita juga nggak mungkin bisa mengintervensi.
Kita saling menghormati.
Kalau mau kemudian bergabung dalam koalisi yang baru.
Atau kita akan tetap mempertahankan sebagai oposisi.
Kami cenderung kenapa kemudian PKS ini harus melakukan.
Oposisi sampai dengan akhir masa pemerintahan sekarang.
Karena kami menilai bahwa kalau seluruhnya bergabung dalam poros koalisi.
Siapa yang akan mengkritisi kebijakan-kebijakan pemerintah?
Ini yang kemudian kita ingin bahwa.
Sekalipun mungkin sekarang suara PKS mungkin tidak terlalu didengarkan juga.
Karena jumlahnya yang tidak seberapa.
Ya didengarkan atau tidak, yang penting kita sudah berusaha untuk mengkritisi.
Ataupun misalnya ini dianggap angin lalu atau dianggap ini.
Tapi kami ingin mengingatkan bahwa proses kebijakan ini ada yang betul-betul mengkritisi.
Itulah yang diinginkan oleh PKS.
Sehingga demokrasi ini betul-betul ada checks and balancesnya.
Kalau itu dibiarkan semuanya satu koalisi.
Maka tentu pemerintah akan berjalan secara powerful sesuai dengan keinginan keinginan.
Tanpa ada yang mengkritisi.
Nah, ya kalau kebijakan-kebijakannya seluruhnya.
Baik ya, saya kira nggak ada masalah.
Tapi kalau ada hal-hal yang kemudian merugikan masyarakat.
Nggak ada elemen yang mengkritisi.
Tentu bagaimana arah pembangunan bangsa ini ke depan.
Nah, itulah makanya PKS dengan pilihan sadar untuk menjadikan bahwa kami sekecil apa pun.
Tetap akan berusaha menjadi partai koalisi sampai akhir pemerintahan sekarang.
Apalagi ketika kita.
Melihat bahwa hasil evaluasi dari the Intelligent Economic Unit.
Bahwa demokrasi di negeri ini sudah dikategorikan sebagai demokrasi yang gagal.
Apalagi kalau tadi kemudian seluruhnya partai partai ini berporos pada koalisi seluruhnya.
Nggak ada yang mengkritisi kebijakan.
Apa kata dunia? Kira-kira begitu.
Termasuk juga saat ini kita tahu ada wacana untuk 3 periode.
Sekarang wacananya sudah bukan tiga periode lagi, tapi.
Bisa menjadi terbuka untuk menjadi cawapres.
Apa pendapat PKS untuk itu?
Sejak awal saya katakan bahwasannya.
Kalau tiga periode sementara konstitusinya masih seperti yang ada hari ini.
Tentu ini akan inkonstitusional.
Jadi kecuali ada perubahan-perubahan terlebih dahulu pada konstitusi kita.
Sehingga memungkinkan tadi untuk bisa tiga periode.
Beda halnya dengan pemilihan kepala desa.
Kepala desa secara aturan sampai dengan sekarang.
Dimungkinkan untuk sampai 3 periode.
Jadi ini bedanya pemilihan kepala desa dengan presiden.
Karena presiden dibatasi secara konstitusi hanya untuk dua periode.
Kecuali ada perubahan pada konstitusinya terlebih dahulu.
Nah, oleh karena itu saya kira wacana-wacana seperti ini.
Seharusnya inilah kita harus mendahulukan tadi sikap kenegarawanan ya.
Artinya kita juga di negeri ini saya kira banyak tokoh-tokoh, negarawan-negarawan.
Siap tampil ya dengan berbagai keunggulan-keunggulannya.
Oleh karena itu, menurut saya ya berikan kesempatan-kesempatan.
Agar supaya seluruh elemen anak bangsa ini bisa tampil dengan kontribusi terbesar.
Untuk memperbaiki negeri ini.
Karena kita sudah membahas soal kesempatan di tahun 2020.
Nanti di segmen berikutnya saya akan gali kepada siapa PKS akan memberikan dukungannya di Pilpres 2024.
Tetap bersama kami di The Politician.
Terima kasih Anda masih bersama kami di The Politician.
Saya masih bersama dengan Presiden Partai Keadilan Sejahtera Pak Ahmad Syaikhu.
Pak Syahiku, kita bicara soal Pilpres 2024 yang memang sudah menjadi perhatian.
Surveinya sudah banyak, nama-nama teratas, 3 teratas, 5 teratas sejauh ini tidak berubah.
Kalau misalnya sekarang tentu saya yakin PKS sudah membuat perhitungan.
Siapakah yang nilainya paling dekat secara value, secara tradisi dengan PKS?
Iya, jadi di dalam keputusan Musyawarah Majelis Syuro yang ketujuh sekitar sebulan yang lalu ya.
Kami di DPP mendapat arahan bahwa hasil keputusannya itu kita belum menunjuk pada nama.
Cuma kriteria-kriteria yang diungkapkan.
Bagaimana keinginan capres ke depan yang diinginkan oleh PKS.
Pertama adalah mereka yang memiliki sikap nasionalis religius.
Ini sehingga ini yang menjadi patokan penilaian kami.
Yang kedua, bahwa probability untuk menangnya juga besar.
Karena kami inginlah mudah-mudahan ke depan kami nggak lagi.
Sehingga otomatis.
Menarik ini statementnya.
Yang paling jujur dari presiden.
Kita ingin ke depan kita dalam koalisi membangun pemerintahan, membangun negeri ini.
Nah, itu makanya salah satu kriterianya adalah yang probability-nya besar.
Dan yang ketiga, Majelis Syuro juga mengamanahkan kepada saya, pada DPP.
Bahwa kandidat capres ini yang bisa membawa perubahan pada negeri ini.
Jadi tiga itulah yang kemudian menjadi titik utama kami.
Melihat siapa nanti capres-capres ke depan yang akan jadi penilaian bagi PKS.
Ada pun nama memang belum diungkapkan, declare nama itu.
Tentu kami menghormati bahwa yang berhak untuk mendeklarasikan nama nanti adalah Majelis Syuro.
Jadi kami akan menyerap apa saja yang diinginkan di tengah masyarakat terkait dengan kriteria.
Kriteria itu kemudian kami akan sampaikan kembali ke Majelis Syuro.
Ini loh hasil penyerapan kami di masyarakat, tinggal nanti mana yang akan diambil dan diputuskan oleh Majelis Syuro.
Ada yang mengatakan bahwa PKS itu sering kali kehilangan kesempatan karena memilih mendukung daripada mengusung.
Padahal toh kekuatannya, apalagi sekarang kekuatannya sebagai oposisi bisa diperhitungkan sebagai satu-satunya oposisi dan tentu itu bisa menjual.
Bagaimana dengan sekarang?
Saya perlu luruskan barangkali pertanyaannya ya, bahwa yang mendukung itu adalah partai yang tidak memiliki kursi di DPR.
Adapun partai yang memiliki kursi tentu dia akan lebih mengusung.
Iya, kalau kesempatan mengusung itu ada.
Nah, oleh karena itu bagi PKS, insya Allah kita akan berusaha untuk mengusung.
Dan kami juga siap mengusung karena mesin partai kami akan all out untuk bisa mengusung kandidat yang kita.
Sepakati.
Jadi saya perlu mengungkapkan bahwasanya di antara hal alhamdulillah atas kenikmatan dari Allah bahwa PKS ini secara mesin partai insya Allah siap untuk dioptimalkan ya.
Karena apa? Strukturnya sampai dengan hari ini solid dan kemudian juga kader-kadernya juga militan.
Sehingga tinggal kita menggerakkan.
Siapa nanti kandidat capres yang kemudian akan kita.
Usung.
Nah, itulah yang kemudian kita akan gerakkan, akan pasarkan, dan akan kita optimalkan untuk bisa menang.
Nah, jadi ini yang harapan kami sehingga inginnya kami ya di pilpres ke depan mengusung.
Bukan hanya mendukung.
Bukan hanya mendukung.
Berkaitan dengan itu, kita tahu dan publik juga sudah memahami ada kedekatan khusus.
Dengan Pak Anies.
Apakah itu masih terus dipertimbangkan, dijaga, dan akan terus dipupuk?
Iya, kami ya dengan Pak Anies tentu punya hubungan sejak 5 tahun yang lalu ya.
Ketika Pak Anies dengan Sandi kemudian diusung oleh kami di PKS bersama Partai Gerindra ya.
Nah, itu yang kemudian kita punya ikatan-ikatan selama ini.
Komunikasi juga terus bisa terbangun.
Ya tentu ini yang salah satu yang memang tadi hubungan kami dengan ya Pak Anies, Sandi ini masih terus terjaga.
Ya, karena apa tadi? Bahwa kami dengan gubernur kali ini banyak sekali kegiatan-kegiatan di DKI ini yang kemudian akhirnya ya mengundang gubernur.
Kemarin kami jalan santai di.
Depan Al Azhar, alun-alun, kami juga mengundang gubernur karena ini wilayahnya dulu gubernur DKI.
Itu sebabnya kami kemudian banyak komunikasi hubungan juga dengan antara lain dengan Pak Anies.
Termasuk juga kita tahu Pak Anies sebentar lagi akan lengser dari Gubernur DKI Jakarta.
Dan apakah kemudian PKS ada rencana untuk kemudian membantu tetap menjaga momentum Anies Baswedan?
ya tentu kita akan bantu
Ya tentu kita akan.
Berikan ya hak-haknya ketika memang ini akan tadi memenuhi kriteria-kriteria yang diinginkan oleh PKS.
Pertama, dia seorang nasionalis religius ya. Dia punya perubahan.
Dan tadi kalau probability-nya untuk menangnya besar, ya tentu tadi kita juga akan berikan porsi-porsi untuk dia bisa disupport, didukung, diusung oleh kami di PKS.
Nah, oleh karena itu ya kita ya doakanlah, kita belum pada satu titik final ya.
Mudah-mudahan apa yang nanti dikriteriakan oleh Majelis Syuro PKS itu akan bisa pada akhirnya bisa ya didapatkan gitu ya pemimpin seperti itu.
Dan nanti ini ranahnya Majelis Syuro lah tadi yang saya katakan, terkait dengan nama Majelis Syuro yang akan menentukan siapa orangnya.
Termasuk juga apakah menyiapkan nama untuk diajukan sebagai wakil, karena banyak analis juga mengatakan 2024 itu.
Nama wakil juga akan menjadi pertimbangan.
Ya, salah satu fungsi partai politik adalah mempersiapkan kader, ya.
Artinya mempersiapkan kader untuk menjadi pemimpin bangsa ini.
Tentu PKS sebagai salah satu partai politik di negeri ini juga mempersiapkan kader-kadernya untuk bisa tampil di dalam berbagai kontestasi ya.
Hanya kami juga mengukur diri lah ya.
Tapi kalau tadi belum sampai.
Pada titik kemampuan untuk bisa menjadi capres, ya kita juga mengukur diri, jangan memaksakan ya.
Tapi kalau tadi ada tawaran kemudian bisa menjadi capres, kami juga akan siapkan.
Makanya ini yang kemudian kita persiapkan nama-nama untuk bisa disodorkan kepada capresnya.
Ini loh cawapres kami, silahkan kalau mau ada yang dipilih di antara kader-kader PKS yang ingin memenangkan di.
2024. Dan tetap.
Koalisi terbuka dengan partai mana pun?
Pasti terbuka dengan partai mana pun.
Selama masih memiliki nilai-nilai value yang sama dengan.
Tiga tadi itu.
Tiga hal yang kita inginkan dari capres cawapres yang kita mendapat amanah dari Majelis Syuro ya seperti tadi.
Nasionalis religius, probability-nya menang besar, dan satu lagi yaitu punya keinginan untuk melakukan perubahan.
kalau dari tiga sudah menghitung ini sepertinya hitungnya apa
Sudah menghitung ini, sepertinya hitungannya sudah ada.
Tapi mungkin belum mau disampaikan.
Oke, nanti setelah jeda kita bahas apa strategi PKS terutama untuk memastikan akar rumput yang selama ini jadi amunisi PKS tetap dan siap untuk bergerak untuk 2024.
Tetap bersama kami di The Politician.
Anda masih bersama kami di The Politician.
Saya masih bersama Presiden Partai Keadilan Sejahtera Ahmad Syaikhu.
Pak Syahiku, kita bicara untuk persiapan 2024, terutama pileg, perolehan suara.
Bagaimana persiapannya grassroots terutama Pak Syahiku?
Alhamdulillah kami di struktur sudah mempersiapkan hal-hal yang terkait dengan upaya untuk pemenangan di Pileg.
Di antaranya adalah kami mempersiapkan lebih dini calon-calon anggota legislatif.
Sehingga dengan demikian mereka bisa lebih sosialisasi lebih awal ke masyarakat.
Dan kami akan lakukan juga evaluasi dengan melakukan survei apakah calon-calon ini bisa diterima dan berpeluang menang.
Itu melalui survei yang kami akan lakukan.
Kalau itu ternyata bagus dari survei kita akan lanjut.
Dalam DCT-nya nanti kita akan masukkan nama itu.
Nah, tentu yang kedua, kami juga ingin bahwa ke depan ini politik ini adalah bukan sekedar apa namanya kemampuan siapa yang paling banyak finansialnya ya.
Justru kami ingin justru memberdayakan dengan politik pemberdayaan.
Jadi ini saya kira untuk mengatasi politik uang ya.
Oleh karena itu, kandidat-kandidat yang kami siapkan untuk di pemilihan legislatif, saya sering berikan dorongan motivasi agar supaya lakukanlah politik pemberdayaan.
Di lapangan apa politik pemberdayaan ini dilakukan?
Ya, pertama tentu sesuai dengan apa yang persoalan-persoalan yang ada di negeri ini.
Ya kaitannya kan berkelindan di antara tiga persoalan.
Dan itu yang kemudian oleh para pakar sebagai.
Indeks pembangunan manusia itu sekitar itu.
Terkait dengan pendidikan, terkait dengan kesehatan, dan terkait dengan daya beli.
Ya, itulah yang kita ingin motivasi agar kader-kader memberdayakan masyarakat di sekelilingnya.
Sehingga masyarakat lebih berdaya dan mereka akhirnya ya menjatuhkan pilihannya kepada PKS.
Sehingga bukan hanya politik yang
Sesaat.
Money politik di akhir-akhir menjelang pemilihan saja.
Yang ketiga, kami juga akan melanjutkan politik seperti yang kami lakukan di dua ribu.
Yaitu kita politik ini harus memiliki gagasan gagasan besar.
Dan itu yang akan kita terus ungkapkan.
Sehingga kami mencanangkan bahwa.
Ke depan ini kita akan melakukan politik gagasan.
Dan melanjutkan itu.
Sebagai bahan perjuangan kami.
Setelah jadi kita akan perjuangkan apa yang menjadi gagasan gagasan saat pemilu itu.
Banyak yang mengatakan 2024 ini waktunya muncul politisi-politisi baru, politisi-politisi muda.
Tapi ada tantangannya.
Karena sekarang anak-anak muda justru.
Apakah itu dialami juga PKS?
Dilihat juga oleh PKS?
Alhamdulillah itu nggak terlalu signifikan ya.
Artinya karena apa?
Kami melakukan terus pengkaderan pengkaderan.
Memang ada satu kendala yang dihadapi.
Yaitu kesiapan caleg-caleg muda untuk bisa tampil.
Tetapi secara aturan saya di DPP sudah membuat panduan.
Ada afirmasi khusus untuk anak-anak muda.
Dengan harapan tadi.
Dan itu sudah terserap semua?
Itu yang tadi saya katakan.
Kita ada kesulitan-kesulitan untuk menyerap anak-anak muda.
Di antaranya adalah tadi.
Kepercayaan diri anak-anak muda untuk tampil.
Seolah menghadapi kontestasi.
Ini masih ada jadi kendala.
Maka di bidang kepemudaan.
Bagaimana agar supaya anak-anak muda di PKS ini lebih percaya diri.
Dan kemudian dilakukanlah antara lain ya.
Itu dalam rangka untuk mendorong anak anak muda ini bisa.
Percaya diri untuk bisa tampil sebagai pejabat publik.
Dan kita memberikan testimoni-testimoni.
Bahwa di tingkat daerah sudah mulai ada.
Di Sulawesi Selatan.
Anak muda usia 27 tahun yang tampil untuk pertama kalinya.
Menjadi anggota DPRD provinsi.
Ada juga di tingkat kota kabupaten.
Di Serang antara lain ada Nur.
Agis Aulia.
Itu juga dengan politik pemberdayaan.
Nah, kita harapkan.
Ini untuk tingkat pusat pun.
Insya Allah di 2024 ini akan tampil anak-anak muda tadi yang.
Percaya diri dengan membawa tadi.
Unsur-unsur perubahan melalui.
Pemberdayaan yang dilakukannya.
Apakah ada kesulitan sebenarnya, Pak Syahiku?
Berarti sekarang Pak Syahiku menghadapi masa.
Masa perubahan dan adaptasi dengan hal yang baru.
Itu, mengemas itu.
Karena mungkin selama ini orang berpendapat PKS tradisional sekali gitu.
Iya, jadi bagaimana sekarang caranya?
Jadi caranya kami memadukan ya.
Berbagai hal misalnya.
Untuk yang sudah mulai berumur.
Kita juga meminta mereka juga memanfaatkan.
Transformasi seperti yang hari ini.
Misalnya dengan gadget yang ada.
Nah, dengan anak-anak muda.
Tadi kita mempersiapkannya melalui edukasi.
Bahwa pada anak muda ini kita harus persiapkan.
Kalau enggak ya akan terus punah yang tua-tua ini.
Nggak akan terus bisa bertahan.
Makanya ini yang kemudian kita melakukan.
Edukasi terhadap anak-anak muda.
Dengan harapan anak muda siap.
Untuk bisa tampil.
Dan estafeta ini diberikan.
Dan ini kalau secara kelembagaan ya.
Estafeta kepemimpinan di partai ini.
Sudah mulai berjalan dengan bagus.
Nah, tinggal tadi.
Kita ingin di DPR.
Nah, ini bisa berjalan juga.
Sehingga estafeta itu tetap terjaga.
Ada anak-anak muda yang menjadi pewaris.
Dari generasi yang hari ini.
Yang sebelumnya gitu ya.
Pak Syaikhu.
Kita tahu sekarang ada banyak partai baru.
Yang mungkin warna ideologinya.
Juga sama atau mirip dengan PKS.
Bahkan mungkin juga ada yang didirikan.
Oleh kawan lama dari PKS.
Ataukah ada kekhawatiran itu bisa mengurangi suara nanti?
Pilihan partai adalah sebuah penghormatannya.
Kalau ingin mendirikan partai sendiri.
Kami juga nggak akan memaksakan.
Di dalam partai kami ya.
Di situlah ladang kita.
Berlomba di dalam kebaikan.
Mungkin ada irisan-irisan yang kemudian.
Nanti akan merugikan.
Tetapi kalau tadi pandangan kami adalah tadi.
Berlomba di dalam kebaikan.
Saya kira ini nggak akan menjadi kendala-kendala bagi kami.
Karena itu juga dibuktikan di tahun 2019.
Pada kami bisa.
Penambahan angka 3 juta suara.
di tahun dua ribu sembilan belas
Mudah-mudahan di tahun 2024 ini.
Kader-kader ini akan semakin.
Lebih siap gitu.
Menghadapi berbagai kondisi-kondisi.
Partai-partai apa pun yang.
Nanti siap kontestasi di pemilu 2024.
Jadi ceruk mana yang sekarang diincar oleh PKS?
Pertama, kita tidak akan tinggalkan.
Bahwa ceruk selama ini yang.
Kita akan pelihara betul.
Tetapi justru yang.
Menjadi persoalan bagi kami.
Yang hari ini adalah.
Tidak terjebak dalam.
yang ada hanya delapan dua puluh satu
8,21. Udah lama-lama tergerus, tergerus, tergerus gitu ya.
Kami kemudian mencanangkan.
Mengambil ceruk-ceruk yang lain.
Antara lain ceruk bagaimana kita berusaha tadi.
Lebih ke tengah.
Agar supaya ceruk-ceruk.
Kebangsaan dan sebagainya.
Itu kita bisa juga ambil.
Karena persoalan kita ini membangun Indonesia.
Ini adalah kita.
Memiliki persoalan bersama.
Bagaimana sebagai satu bangsa.
Ingin memberikan kontribusi besar.
Dengan PKS ini.
Untuk membangun bangsa ini.
Anda mengatakan tadi lebih ke tengah.
Apakah artinya sekarang
Sudah tidak seperti dulu lagi?
11,5%. Artinya itu mungkin ceruk keumatan.
Tetapi kami juga menyadari bahwa.
Perlu ada perluasan ceruk.
Nah, itulah makanya kemudian kita juga.
Mencoba mencari ceruk tadi kebangsaan.
Sehingga dengan itu.
Kami akan mendapatkan.
Sehingga bisa lepas dari.
Itu yang menjadi.
Dan mungkin PR besarnya di situ sekarang ya.
Saya ingin menggali.
Yang kemudian disiapkan?
Dan mungkin sudah diimpikan oleh PKS.
Nanti setelah jeda.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Saya masih bersama.
Presiden Partai Keadilan Sejahtera Ahmad Syaikhu.
Pak Syahiku, kita bicara tentang Indonesia.
Anda beberapa kali tadi di segmen sebelumnya.
Sudah menyinggung soal kebangsaan.
PKS sudah mulai melihat.
Bahwa memang itu harus dibangun.
Apa cita-cita besarnya sekarang?
Cita-cita besar PKS adalah.
Melanjutkan amanah yang diberikan.
Saya kira sudah sangat jelas.
Di dalam konstitusi kita.
Khususnya kita bisa melihat.
Pada pembukaan Undang-Undang Dasar.
Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Bahwa mereka menginginkan.
Kedaulatan dan melindungi.
Tumpah darah Indonesia.
Dan seluruh warga negaranya itu.
Pemerintahan ke depan haruslah.
Terwujud pemerintah yang bisa melindungi.
Bukan hanya pendukung-pendukungnya.
Yang sekarang belum?
Artinya harus seluruhnya.
Mampu mensejahterakan rakyatnya.
Bukan mensejahterakan pendukung-pendukungnya.
Bukan mensejahterakan satu suku bangsa saja.
Tapi keseluruhan itu.
Dan yang ketiga adalah.
Mencerdaskan bangsa ini.
Apa yang dilakukan oleh pemerintah hari ini juga mungkin.
Sudah ada yang satu.
Tapi kan kita menginginkan.
Dan persoalan persoalan ini.
Bisa lebih banyak terselesaikan.
Yang kami tangkap ya.
Para pendiri bangsa ini.
Tentu kontribusi yang terbesar ya.
Bisa melakukan tadi.
Memberikan dalam bentuk.
Koalisi di pemerintahan.
Sehingga optimal memberikannya.
Itu barangkali yang.
Kami tangkap dari.
Yang itu kami lanjutkan.
Menjadi tugas kami.
Kader-kader di PKS.
Selalu saya tanamkan.
Inilah tugas-tugas besar.
Untuk membangun bangsa ini lebih baik lagi.
Apakah sekarang menurut Anda Indonesia
Track yang tepat untuk menuju tujuannya.
Saya kira ada beberapa.
Hal yang terus kita.
Melakukan evaluasi ya.
Termasuk itulah yang dikritisi betul.
Contoh misalnya yang terkini tadi.
Dengan kenaikan harga BBM bersubsidi.
Berdampak luas pada masyarakat.
Karena apa? Efek dominonya.
Masyarakat dalam situasi.
2 tahun menghadapi pandemi ini.
Ekonominya belum pulih.
Ditambah lagi tadi dengan.
Kenaikan harga BBM.
Tentu ini akan semakin menyengsarakan masyarakat.
Nah, kita ingin.
Tentu ini akan semakin menjauhkan.
Dari cita-cita para pendiri bangsa.
Tadi ingin bahwa mensejahterakan.
Tapi dengan begitu akan semakin jauh.
Nah, itulah yang kita harapkan.
Saat mengambil kebijakan-kebijakan yang strategis ini.
Pemerintah harusnya melakukan.
Kajian-kajian yang mendalam.
Apa yang diinginkan oleh founding father ini?
Masalah tadi kemiskinan.
Apa yang kemudian.
Sekarang PKS tawarkan?
PKS ingin menawarkan.
Tadi melalui hadirnya pemimpin ya.
Secara ini karena pemimpin.
Yang akan melakukan perubahan-perubahan itu.
Harapannya seperti itu.
Untuk melahirkan kepemimpinan nasional.
Maka itulah yang dihadirkan.
Bersama sama partai yang lain kita kolaborasi.
Yuk kita tampilkan pemimpin yang
Terbaik menurut kami.
Kemudian pada sisi yang kedua.
Sisi sebagai kami sebagai partai.
Bahwa berikan kontribusi yang terbesar.
Yang bisa dilakukan oleh kader-kader.
Itulah yang saya katakan tadi.
Dengan mendorong kader.
Melakukan politik pemberdayaan.
Pemberdayaan di bidang apa?
Tadi bidang yang menyangkut masalah pendidikan.
Kesehatan, dan ekonomi.
Tiga hal tadi.
Yang menjadi parameter Human Development Index.
Itu betul betul diberdayakan.
Oleh anggota anggota partai.
Pendidikan akan meningkat.
Kesehatan akan terjaga bagus.
Dan ekonominya juga akan.
Kita memasuki tahun politik sekarang.
Apa yang sebaiknya diantisipasi?
PKS sebagai oposisi.
Mungkin bisa memberikan masukan kepada pemerintah sekarang.
Dengan apa yang diwacanakan.
Atau bahkan digagas oleh.
Pak JK ya.
Bahwa politik ini haruslah politik yang romantis gitu.
Jadi bukan sesuatu yang menakutkan.
Bukan sesuatu yang permusuhan.
Tapi politik yang memang.
Mencari politik yang.
Penuh kedamaian dan kebersamaan.
Memecahkan berbagai persoalan-persoalan bangsa.
Saya kira kalau ini dilakukan.
Maka tidak akan terjadi polarisasi.
Di tengah masyarakat.
Saling bermusuhan di antara anak-anak bangsa.
Ikut dalam kontestasi.
Di beberapa pilkada ya.
Di 2008 saya sebagai wali kota.
Tapi pada 2000 berikutnya.
Saya justru diajak oleh wali kota.
Untuk ikut serta.
di tahun dua ribu dua belas
Akhirnya saya terpilih menjadi wakilnya.
Jadi ketika kita tidak menjadikan politik ini.
Maka sesuatu yang sangat mungkin.
Kita diajak untuk bisa.
Masuk dalam koalisi.
Tapi kalau udah menjadi satu hal musuh.
Apalagi musuh abadi.
Tentu itu udah.
Bisa jadi musuh bebuyutan.
Sampai anak keturunan kita.
Nah, ini yang barangkali kita ingin tanamkan.
Harus munculnya sikap-sikap kenegarawan.
Di setiap partai ini.
Sehingga kalau sikap kita
Adalah sikap kenegarawanan.
Kita justru ingin mempersiapkan.
Generasi-generasi ke depan ini lebih baik.
Kalau kita hanya sekedar.
Bagaimana mempertahankan kursi pada.
Nah, saya kira kalau ini politik ini.
Bisa diwujudkan tadi.
Itulah yang saya harapkan.
Dan yang sangat memungkinkan untuk melakukan.
Itu tentu pemerintah.
Bisa menghadirkan edukasi.
Di seluruh partai politik.
Bisa menghadirkan edukasi.
Di seluruh anak bangsa.
Nggak terjadi polarisasi.
Nggak terjadi pemecahan semakin tajam.
Itu justru akan bisa.
Diredam dengan sebuah suasana.
Yang damai dan bersama.
Pak Syaikhu, terima kasih banyak.
Malam hari ini sudah.
Atas pertanyaan publik sebenarnya.
Atas terutama sekali.
Mengapa suara PKS.
Terdengar kurang lantang.
Akhir-akhir ini, tapi kemudian juga sudah.
Yang menarik tadi tentu saja PKS yang melihat atau mempertimbangkan ada ceruk yang bisa diolah di tahun 2024 nanti.
Baik, Pak Syahiku, terima kasih banyak atas waktunya malam hari ini.
Dan saya Putri Ayu Ningtyas, kita berjumpa di episode The Politician selanjutnya.